Seperti halnya hari raya lain, Imlek juga diiringi dengan tradisi atau kebiasaan khas setiap tahun.
Pengamat budaya Tionghoa Agni Malagina menceritakan bahwa tradisi khas Imlek tidak lepas dari sejarah nenek moyang Tionghoa sekitar 3.000 tahun lalu.
Ritual ini pun terus dilakukan setiap tahun hingga sekarang.
Kebiasaan pertama adalah menghias rumah dengan warna merah yang melambangkan kebahagiaan.
Ornamen-ornamen khas Imlek serta dua buah puisi berisi harapan dipasang di depan pintu rumah.
Biasanya keluarga Tionghoa akan menghias rumah mereka mulai dari satu minggu atau bahkan satu bulan sebelum hari Imlek.
Selanjutnya, bagi sebagian orang, masih ada yang menjalankan tradisi bermalam di kelenteng.
Biasanya ritual doa di kelenteng pada malam ini.
Imlek akan diiringi dengan pertunjukan barongsai atau tari liong.
Kemudian bagi yang masih memiliki kepercayaan bersembahyang di kelenteng, mereka akan di kelenteng dan kemudian nanti ada tradisi biasanya lelean ya.
Atau begadang menanti jam 12 malam untuk mereka kemudian sembahyang bersama dan merayakan tahun baru bersama komunitas di kelenteng tersebut. Selain itu,
Imlek juga diisi dengan makan malam bersama keluarga.
Inilah yang hampir selalu dilakukan Indira Melik bersama keluarga.
Salah satu kudapan khas Imlek adalah yusheng, sejenis salad yang terdiri dari beragam sayur dan ikan. Sedikit aja terus bentar. Oke.
Sebelum disantap bersama-sama, yusheng akan diaduk dengan cara diangkat setinggi-tingginya.
Dia tuh kayak ada beberapa eh, sayur-sayur dicampur sama ada ikannya juga.
Biasanya gitu, itu dicampur jadi beberapa spot gitu, ditaruh di piring.
Terus nanti ketika tradisinya adalah kita ngaduk bareng gitu.
Biasanya sih intinya sense of makan barengnya gitu.
jadi nggak harus yusheng
tapi yusheng itu juga kalau aku lihat juga di beberapa mungkin belakangan lihat di instastory teman teman juga

Beberapa mungkin belakangan.
ada yang bahkan nggak harus sama sama

Ada yang bahkan nggak harus sama keluarga.
Bahkan mungkin kalau di kantornya ada celebration seperti itu, ngaduk bareng-bareng juga bisa kayak gitu.
Tak boleh ketinggalan, ada tradisi bagi-bagi angpau merah saat Hari Raya Imlek.
Keluarga-keluarga di rumah yang merayakan Imlek ini.
Biasanya mereka juga menyediakan amplop merah yang berisi uang gitu ya.
Untuk dibagikan kepada yang lebih muda biasanya.
Jadi biasanya orang yang tua akan memberikan kepada yang muda.
Yang belum menikah, yang sudah menikah akan memberikan kepada yang juga belum menikah.
Dan anak-anak kecil dan seterusnya.
dan anak anak kecil dan seterusnya
Agni.
Lagina menambahkan, saat ini perayaan Imlek di tempat umum memang dibatasi.
Hal tersebut tak lepas dari alasan pandemi COVID-19 yang masih melanda sejak 2020 lalu.
Siva Maulida, Fajar Ahmad, Jakarta.